Pemerintah membeli dua unit jet dari Prancis, yakni Falcon 8X.
Pesawat tersebut akan digunakan sebagai angkutan para pemimpin TNI.
Dalam menjalankan tugas menjelajahi negara kepulauan ini.
Pesawat ini dibeli dari pabrikan asal Perancis, Dassault Aviation.
Indonesia membeli dua unit Falcon 8X terbaru.
Yang akan hadir di tanah air pada kuartal keempat.
Namun Dassault mendatangkan Falcon seri 8X dan 7X.
Untuk dipinjamkan kepada TNI Angkatan Udara.
Sampai seri NX terbaru siap digunakan.
Menurut Prabowo, jet ini merupakan kekuatan tambahan.
Untuk TNI Angkatan Udara sebagai pesawat komando pengendalian.
Jet tersebut akan digunakan untuk mengangkut pemimpin TNI Angkatan Udara.
Angkatan Laut, dan Angkatan Darat.
Termasuk presiden, wakil presiden, serta level menteri.
Falcon 8X memiliki daya jelajah 9.450 nautical mile.
Atau sekitar.

Yang mampu terbang non-stop dari Jakarta menuju Jeddah, Arab Saudi.
Dikutip dari avbuyer.com,
Satu unit Falcon 8X ini dipasarkan dengan harga 50 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 780 miliar rupiah. Pimpinan TNI, pimpinan angkatan bisa lebih.
tni angkatan udara memiliki daya jelajah tujuh belas kilometer